Lagi apa yang terjadi padaku dan
Apa yang sudah aku lakukan. Dewata yang Agung, semoga kelak putraku.
Sifat dan kelakuanku yang dulu. Aku juga harus.
Banyak belajar dengan lebih mengenal kehidupan.
Rakyat kecil di sini. Karena kehidupanku yang dulu hanya mengenal kehidupan mewah.
Siapa yang sedang bertarung? Apakah pasukanku dengan para pemberontak? Siapa mereka?
Apakah mereka orang suruhan Rangga Buana?

Maaf Kisanak, apakah kalian tidak mengenal siapa kami?
Aku Rara Santang, putri Prabu Siliwangi.
Dan aku adalah Walang Sungsang, putra sulung dari Prabu Siliwangi.
Cepat, Kian Santang, jangan buang-buang waktu.
Tolong jelaskan dulu, sebenarnya apa yang terjadi?
Baiklah, aku jelaskan.
Saya tahu keberadaan Kian Santang.
Tunjukkan.
Di sebelah sana.
Jadi Ki Juru Mantri dia memberitahukan kepada Rai Surawisesa tempat persembunyianku.
Sekarang kamu tahu kan, orang itu tidak pantas untuk diampuni.
Kebaikan yang kamu berikan padanya tidak dihargai sama sekali.

Subhanahu wa taala.
Kepada kita ganjaran yang berlipat ganda.
Urusan orang itu membawa.
Kebaikannya kepada.
Kita, itu urusan lain. Kamu sangat bijaksana, Raden Kian Santang. Ayo cepat, mereka pasti
ia sendiri ada yang memiliki nilai yang lebihibles untuk kami
berperan kita pertama
Ulu ulu.
Teh mereka. Raden.

itu mereka den
Mereka masuk ke keramaian untuk menghambat langkahku.
Kian Santang. Kau pikir aku tidak tega melawan penduduk?
Aku tidak peduli siapa yang mati, asalkan aku bisa melawanmu.

Ya.